Goreng, kita tuh gak akan terpisahkan. Jadi gue gak
Billy juga tahu kalau lo sebenarnya nggak bisa kerja tanpa gue. Udah deh usus goreng, bukan waktunya berdebat. Ayo kita pergi sekarang. Ih. Sekarang usus goreng. Prince. Lu udah kenal sama pemiliknya?
Ya belum sih.
Tapi lo tenang aja.
Pak Regar udah kenalin kita ke owner kok.
Oh, Pak Regar.
Ya gak ada lagi.
Pokoknya lo pakai aja apa pun yang bikin lo ngerasa keren.
Yang bikin lo pede.
Kita tampil maksimal di sana.
Biar saya tebak.
Mel yang suruh Om Jojo ke sini.
Buat halangin saya supaya nggak pergi.
Ya bagus deh.
Kalau udah tahu.
Yaudah, tunggu apa lagi?
Ayo masuk ke dalam.
Samperin tuh Non Mel.
Berarti harusnya Om Jojo juga tahu dong.
Kalau itu udah bukan jadi tugas saya.
Saya udah bilang.
Saya nggak mau dampingin Mel lagi.
Kamu itu belum pamit.
Kamu tuh kabur.
Apa tak seret nih?
Mel jalan sendirian, Om, bahaya, Om.
Mana orang nggak ada gitu kok.
gaset buka sentul
Ke mana sih itu si muka playboy?
Kita peres-peres tangannya.
Biar kayak cucian.
Nama-nama kerjaan aja.
Kok kayak ada suara ya?
Suara apa ya?
Udah janji sama Pak Bos.
Videonya Non Mel udah terkirim belum ya?
Ini lebih penting ini.
Daripada si muka playboy itu.
Ya harusnya kalian tahu sendiri lah.
Kalau misalnya My Prince pergi.
Kalian harus nuntun gue.
Gue sih mau aja ya kejar sendiri.
Tapi nanti ketahuan dong.
Apa gue pura-pura buta?
Sama dedinya sendiri.
Setelah apa yang Daddy lakuin.
Semuanya untuk kamu, Mel.
Kalau gue masih kuliah di sini.
Pasti gue sekarang lagi sama tegangnya kayak mereka.
Nungguin hasil ujian.
Dan menurut gue,
Rasa itu seru banget.
Pengen ngumpulin uang.
Supaya gue bisa lanjutin kuliah lagi di sini.
Saya lagi bantuin Bu Dina kerja di kantin.
Lumayan lah Pak buat nambah-nambahin uang saya.
Soalnya saya udah kangen banget.
Ikut kelasnya Pak Regar.
Apalagi kalau ingat.
Nilai-nilai kamu yang selalu dapat A.
Kamu udah ngomong sama ibu kamu?
Siswa kamu yang dicabut.
Belum, Pak, saya belum cerita sama ibu.
Itu sama aja kamu bohong, Put.
Iya Pak, saya janji kok akan segera ngomong sama ibu.
Tapi saya butuh waktu.
Lagi pula juga situasinya nggak pas.
Karena kan kemarin kita habis kena masalah soal kontrakan.
Jadi saya nggak mau nambahin beban pikiran ibu.
Nanti ibu makin sedih.
Sebagai your future father.
Saya belum bisa bantu kamu untuk bisa kuliah lagi di sini ya.
Tapi kalau kamu mau tanya-tanya soal ilmu komunikasi.
Makasih banyak ya, Pak.
Usus goreng, kita harus ke restoran sekarang. Ayo.
Kan kita udah janji, usus goreng.
Kita tuh gak akan terpisahkan.
Jadi gue gak akan pergi kalau lo gak pergi.
Gak mau, mendingan lo pergi sendiri.
Lo kerja sendiri biar Pak Billy juga tahu.
kalo lo sebenernya gak bisa kerja tanpa gue
Udah deh, usus goreng, bukan waktunya berdebat.
Ayo kita pergi sekarang.
Sekarang usus goreng.
Prince, kenapa sih kamu maksa-maksa?
Putrinya kan bilang gak mau.
Tahu nih Pak, kasih tahu Pak.
Ini masalahnya urusan penting, Pak Regar.
Kita harus ke restoran sekarang. Soalnya.
Non Mel ke mana ya?
Key? Kunci motor Pak Regar mana?
Saya pinjam ya, Pak Regar. Ntar saya balikin.
Pak, jangan dong, Pak. Ayo usus goreng. Kok Bapak
Jangan sampai lecet, belum lunas tuh.
Rizky, tunggu dong, Riz.
Main pergi-pergi aja sih.
Gue sama Atta tuh gak ada apa-apa, beneran.
Lo jangan salah paham dulu dong.
Rizky.
Tunggu dong, Riz. Tunggu dong.
Main pergi-pergi aja sih.
Gue sama Atta tuh gak ada apa-apa, beneran.
Lo jangan salah paham dulu dong.
Riz, lo dengerin gue gak sih?
Lo marah banget ya sama gue?
Ayo, Putri dipaksa pergi sama pangeran.
Gue mau kejar dia.
Bukan karena lo.
Oh, ya udah kita kejar bareng.
Lo tuh kenapa sih?
Gue udah janji sama Rizky mau bareng Rizky.
Lo tuh kerja sama siapa sih?
Ya udah lo perginya sama gue, kenapa sih Rizky mulu? Aneh.
Ih, peraturan dari mana kayak gitu?
Calon manajer bintang 5 di restoran bintang 5 di masa depan.
Udah deh, cepetan.
Gak usah banyak cincong.
Kita terlambat nanti.
Enggak, gue gak mau.
Pemaksaan banget jadi orang.
Mau, ayo ntar kita terlambat kan nggak boleh terlambat.
Riz, lo sadar gak sih? Itu kan motornya Pak Regar. Wah, berarti Pak Regar bohongin lo.
Gue gak ngerti maksud lo.
Kan kalau Pak Regar ngizinin buat dipinjemin motornya sama pangeran, berarti Putri bisa dibawa kabur dong sama pangeran dari sini.